Para penumpang kapal motor Mutiara Sentosa 1 bersorak-sorai.
Setelah kapal merapat di Terminal Jamrud, Pelabuhan Tanjung Perak, Surabaya.
Kapal ini menempuh perjalanan 80 jam.
Dua kali lipat dari waktu normal perjalanan Balikpapan Surabaya.
Sebelumnya, kapal sudah terombang-ambing di perairan Madura.
Selama kurang lebih 18 jam.
Seluruh penumpang selamat.
Namun, mereka harus melakukan pemeriksaan kesehatan di Terminal Jamrut.
Ya, apa ya, takut ya, ibarat kata kan ombak tinggi kan.
Jadi kita harus sabar juga gitu loh.
Kehabisan apa pun, makanan, air juga harus sabar gitu loh.
Para penumpang selanjutnya dibawa ke Terminal Gapura Surya Nusantara.
Untuk mendapat bantuan makanan.
Pihak Syahbandar Tanjung Perak berharap kejadian serupa tak terjadi lagi.
Karena itu, Syahbandar meminta perusahaan kapal memperhatikan keamanan dan kenyamanan penumpang.
Jadi kapal ini seharusnya kan pukul 02 dini hari hari Jumat ya.
Itu harusnya sudah nyampe di Tanjung Perak.
Namun demikian karena adanya faktor cuaca ya.
Yang kurang bersahabat sehingga agak tertunda dua kali lipat ya.
Seharusnya berarti hampir 80 jam dengan kecepatan 13 knot.
kapal mutiara sentosa satu ratus tujuh puluh delapan
Satu tujuan Balikpapan, Surabaya.
Terombang ambing di perairan Selat Madura pada Jumat malam.
Namun, kapal berpenumpang 180 orang ini.
Kehabisan bahan bakar sebelum mencapai tujuan.